Sementara itu Wakil Ketua DPD Farouk Muhammad khawatir.
Jika Dewan Perwakilan Daerah dihuni banyak kader partai politik.
Kondisi ini bisa jadi melemahkan komitmen anggota DPD untuk penguatan lembaga.
Sebab persaingan dan juga kepentingan akan lebih menonjol.
Komentar Farouk ini muncul setelah sejumlah anggota Dewan Perwakilan Daerah berbondong-bondong.
Masuk ke pengurusan partai politik.
Hal ini memunculkan pertanyaan pada independensi, kenetralan hingga legitimasi DPD.
Dicemaskan bahwa anggotanya lebih banyak mengurus isu titipan partai.
Daripada daerah yang diwakilinya.
Namun Farouk Muhammad menyatakan mayoritas anggota DPD dari partai politik.
Tidak terlalu dipengaruhi oleh partainya.
Anggota DPD dari Partai Golkar yang jumlahnya mencapai puluhan orang misalnya.
Mereka tidak terlalu menginduk kepada partai.
Saat ini sebanyak 27 anggota DPD masuk ke pengurusan DPP Partai Hanura.
Sekjen Partai Hanura Syarifuddin Suding bahkan mengklaim.
Terdapat 70 anggota DPD yang bergabung dengan partainya.